Bukan begitu, Pak Prabu. Amira ini memang selalu saja bikin masalah.
Saya nggak mau sampai kejadian ini terulang lagi.
Permisi, Pak. Saya dari petugas RT.
Bapak kan orang baru, Pak, di sini.
Sebaiknya Bapak lapor dulu lah ke RT.
Iya, maaf, saya kelupaan, Pak.
kok seperti suara amir
Saya mohon maaf, Pak Prabu.
Saya jadi nggak enak.
Pak Prabu sampai harus datang ke sini untuk mengambil dokumen penting ini?
Seharusnya saya yang mengantarkan ini kepada Pak Prabu.
Ya nggak masalah, Bu Leni.
Saya memang butuh cepat karena mau langsung dibawa ke proyek.
Kebetulan saja saya lewat di sini.
Ya, kalau begitu saya langsung saja, Bu Leni.
Baik, Pak Prabu. Mari saya antar.
Oh iya, Pak Prabu.
Saya hampir lupa.
Kemarin saya ada menitipkan.
Kecil untuk Jahira kepada Rizky.
Kira-kira Zahira suka nggak ya dengan hadiah itu?
Kalau memang suka nanti saya akan mencarikan yang lebih baik lagi.
Hadiah apa ya Bu Leni?
Kamu kayaknya kakinya udah sembuh ya?
Jadi besok lo nggak usah ngawal-ngawal sampai ke dalam kampus kayak gini ya.
Kata siapa udah sembuh?
Ini emang kalau dari luar emang kelihatan baik-baik aja.
Dalamnya suka sakit banget.
Tuh kan, baru aja dibilangin.
Suka tiba-tiba nggak ada tenaganya sendiri.
Aku baru denger lo penyakit kayak gini.
Yaudah yuk, ke kelas.
Mari Pak Prabu.
Bapak ada di sini juga.
Jangan sembarangan ya kamu.
Pak Prabu ini rekan bisnis saya.
Kamu main tegur-tegur sembarangan.
Kamu kan cuma supir.
Loh, itu kan?
Itu kan bando.
Yang saya berikan buat Zahira.
Kok bisa ada di kamu?
Kamu mencuri bando itu ya?
Jadi bando ini buat Zahira.
Eh, kamu jangan pura-pura nggak tahu ya.
Kamu sengaja ya mengambil barang itu?
Mama kalau ngomong jangan sembarangan dong, Ma.
Aku yang ngasih ke Amira.
Depan anak saya. Makanya anak saya memberikan bando itu pada kamu.
Tahu malu. Bu, saya nggak pernah ngomong apa.

Kalau bando ini memang buat Zahira. Tapi kalau memang bener buat Zahira, saya lepas sekarang.
Enggak perlu, Amira. Sudahlah, Bu Leni. Mungkin ini cuma salah
Itu. Ah, bukan begitu, Pak Prabu. Amira ini memang selalu saja bikin masalah. Saya nggak mau sampai kejadian ini terulang.
Lagi. Dan kamu Amira, simpan aja bando itu. Gak mungkin Zahira mau dikasih barang bekas dari kamu. Dan
Ingatkan sama kamu. Saya akan.
Untuk masalah ini.
Ma, Mama tahu kan?
Di sini siapa yang salah?
Aku, Ma, yang salah.
Jadi kalau mama nggak suka, mama hukum aku dong.
Nanti aku beliin lagi buat Zahira ya.
Rizky, kamu jangan ikut campur ya.
Ini sudah keputusan Mama.
Biar ini juga jadi pelajaran buat kamu.
Lain kali kamu jangan sembarangan.
Saya antar. Iya, Bu.
Aku
mari pak saya antar
Tapi apa yang harus aku katakan nanti sama Amira?
Kalau aku bicara soal tos itu.
Mau gak mau aku harus kasih tahu dia kalau aku bukan ayahnya Rizky.
Padahal masalah kedekatannya dengan Prabu Wijaya aja.
masih bikin dia terlalu terlalu terlalu terlalu terlalu terlalu terlalu
aku ingin ragu

Ibunya belum tentu ngizinin aku ketemu.
Kebetulan ada dia.
Bapak lihat kan?
Apa yang dilakukan Amira sama saya?
Amira bisa melakukan gerakan ini, Pak.
Kenapa bisa begitu, Pak?
Bapak pernah bilang kalau Zahira itu adalah anak saya.
Tapi ternyata apa?
Amira bisa melakukan gerakan tangan ini.
Kalian gerakan tangan ini, Pak.
Karena gerakan tangan ini tuh bisa menjadi kunci, Pak.
Ya karena kan memang.
Jangan-jangan memang benar.
Kalau Amira adalah anak saya.
Masa hanya karena gerakan tangan itu saja kamu jadikan patokan?
Banyak orang yang bisa melakukan gerakan itu.
Kemarin aja, saya lihat anak kenalan saya bisa melakukan gerakan itu.
Gerakan tangan ini tidak bisa membuktikan apa-apa.
Sekarang, yang paling penting adalah hati kamu.
Siapa yang kamu yakini sebagai anak?
Ya karena memang dia adalah anak kamu.
Tapi kalau semua dihubung-hubungkan, itu tidak masuk akal, Pak.
Saya nggak pernah lihat kalau Utari itu mencari Zahira.
Justru sebaliknya, yang saya lihat adalah kedekatan ibu dan anak antara Utari dan Amira.
Kenapa Bapak yakin kalau Zahira adalah anak saya? Kenapa?
Apa untungnya buat saya?
Jangan ragu lagi.
Jadi kalau saya bilang Zahira adalah anak kandung kamu, maka itu adalah kebenaran.

Kok nggak jalan sih? Hei, jalan. Aku mau nanya.
Dulu sama kamu. Apa?
Kamu ngapain ngasih bando ini ke aku?
Kenapa nggak ngasih ke Zahira?
Mama kamu kan nyuruh kamu ngasih ke Zahira.
Ya kalau aku pengen ngasih ke kamu emang kenapa?
Ya aku pengen tahu kenapa.
Ya aku ngasih ya karena.
Karena aku pikir kamu pasti tambah cantik kalau pakai bando itu.
Karena kamu bikin aku gregetan.
Karena aku suka sama kamu dan kamu tuh gak nyadar-nyadar kalau aku tuh suka sama kamu.